Meski dikenal berasal dari Yogyakarta, eksistensi angkringan kini sudah menjamur hingga ke pusat-pusat kota.
Ragam menu dengan harga merakyat jadi pemikat warung angkringan di hati para pelanggan.
Dari yang sekedar ingin menghabiskan waktu luang sampai menjadi tempat kaum profesional membahas pekerjaan.
Kalau saya sendiri sih, kalau udah kerja lama-lama di kantor kan kadang jenuh gitu.
Bosen dari suasananya sendiri, jadi nyari tempat yang terbuka gini jadi biar lebih fresh aja sih.
Karena ngerasa nyaman aja ya di sini pastinya.
Terus juga.
Harganya kan di sini murah, nggak terlalu mahal banget buat.
Ya aman lah di dompet-dompet para anak-anak muda kayak gue sendiri gitu kan.
Salah satu pemilik usaha angkringan adalah Marcelinus Dwi Nugroho.
Pria kelahiran Yogyakarta ini menjajakan beragam menu angkringan di kawasan Bekasi Kota.
Omsetnya bisa mencapai 4 juta rupiah.
Tapi catat ya, bukan per bulan, melainkan per hari.
Pemirsa di segmen Sehari Menjadi, kali ini saya akan sehari menjadi pengusaha angkringan.
Akan belanja beberapa barang dulu.
Salah satunya adalah daun pisang buat nasi kucing.
Saya kalau makan nasi kucing kayaknya bakal makan 4.
Karena sedikit dan kecil.
Kita akan mulai hari yang panjang dan luar biasa.
Meski baru buka pada malam hari, kesibukan telah dimulai sejak matahari.
Terbit. Pagi ini kami baru berbelanja di Pasar Marakas, Bekasi Utara.
Seluruh keperluan untuk berdagang dibeli setiap hari agar makanan yang disajikan tetap dalam kondisi segar.
Salah satu minuman favorit di angkringan tentu saja wedang jahe.
Setiap harinya, usaha angkringan milik Marcel membutuhkan seperempat hingga setengah kilogram jahe merah.
Jangan lupa serai untuk menambah cita rasa wedang jahe.
Lalu kita cari tomat, cabai rawit, bawang merah dan bawang putih untuk bumbu memasak.
Belanja sudah beres, kita akan langsung bersiap.
Setelah itu kita akan jualan malamnya.
Kayak mie ayam yang besar-besar loh.
Dan ini bisa jadi puluhan tusuk.
Ingat kunci kalau tidak mau amis.
Salah satunya adalah jangan pelit penggunaan jeruk.
Bisa pakai jeruk nipis.
Tapi kalau mau lebih wangi, pakai jeruk lemon ya, Bude.
Selain nasi kucing, sate kulit dan usus ayam juga jadi menu favorit pelanggan.
Nah, untuk usus harus betul-betul dicuci bersih menggunakan air mengalir agar bebas dari lendir dan bau amis. Dikecrotin.
Penggunaan jeruk nipis atau lemon efektif menghilangkan aroma khas usus ayam.
Salah satu yang favorit di tempat ini adalah kulit ayam.
Ini berapa ekor, Bude?
Berapa ekor tadi ini ambil kulitnya?
10 lebih ya tadi ya? Kiloan.
Setelah matang, usus akan diberi beragam bumbu untuk menambah cita rasa. 1000 bukan gimmick, Bang, itu beneran, Bang, guys, panas, Bang.
Udah panas Bang Dai.
Main buka-buka aja. Oke.
Dalam sehari, tempat ini bisa menghabiskan ribuan tusuk sate.
Jadi masaknya harus bersamaan ya, agar lebih cepat selesai.
Ini udah matang, Bude.
Ini udah matang belum, Bude?
Dikit lagi biar keringan dikit.
Kenapa harus kering banget, Bude?
Ya biar awet, dia nggak basi.
Kalau nggak kering banget, sampai malam takutnya basi.
Tahan lama.
Biar tahan lama, karena tidak pakai pengawet.
Bude kan panas.
Ya kena uap Bude.
Bisnis kuliner yang sudah berjalan selama 2 tahun terakhir.
Terinspirasi dari kebiasaannya menyantap aneka hidangan di angkringan di Yogyakarta.
Dan ternyata di wilayah perkotaan aneka santapan murah meriah ini.
Disambut hangat oleh warga.
Kalau susunya bersih, dia tuh nggak ada sama sekali.
Tapi ini belum terlalu kering.
Masih kurang sedikit lagi keringnya.
Ini jangan dipakai lagi.
Ada beberapa makanan yang dimasak dengan cara dipanggang untuk menambah cita rasa.
Kulit ayam salah satunya.
Hampir tidak pernah ada kata libur dalam kamus penjual angkringan.
Akhir pekan atau tanggal merah, justru pelanggan semakin ramai.
Nah, sebulan terakhir aneka ragam bakso bakar juga selalu habis diborong pembeli.
Kita buat juga ya.
Wah, kelihatannya menggiurkan.
Saya tes satu.
Boleh ya, Bude.
Kalau yang bakso buatannya Bude.
Yang ini pedas.
Tapi emang ini salah satu jadi favorit juga.
Selain sate-satean yang lain.
Kerja sebentar minta upah.
Ini dia nasi kucing.
Makanan primadona di angkringan.
Nasi kucing sedikit lebih mahal.
Dibanderol Rp3.000 perbungkus.
Nasi kucing berasal dari budaya Kerajaan Mataram yang masih dikenal hingga saat ini.
Sebelumnya, hidangan ini merupakan nasi bungkus pemberian raja pada abdi dalamnya.
Nggak boleh banyak-banyak.
Berasa buat makan sendiri.
Ya, dikit lagi dah.
Dikit lagi. Ntar kalau masnya kurang dua bungkus. Oh, kalau oh.
Kalau kurang 2 bungkus.
Makanya dikit biar orang nambah. Oh.
Oke, kalau kebanyakan juga bukan nasi kucing ya namanya.
Nasinya nasi kucing-kucing sama nasi macan gitu.
Tanggung jawab saya untuk bikin nasi kucing sudah selesai.
Pakdenya masih nyangrai jahe.
Terus juga masih ngebacem si telur puyuhnya.
Masih juga bikin sate.
Oke, sudah.
Matahari sudah nyaris terbenam sempurna.
Waktunya kita jualan.
Agak lumayan banyak ya.
Jarak dari tempat memasak ke tempat berjualan sebetulnya tidak terlalu jauh.
Sekitar 4 km.
Namun kami harus tetap berhati-hati.
Agar gerobak yang penuh dengan makanan dan minuman ini.
Tidak terjungkal selama dalam perjalanan.
Paling PR kalau bawa makanan begini tuh pas lagi jalanan rusak atau lagi polisi tidur yang terlalu tinggi.
Takut tublek, takut tublek.
Oke, sedikit lagi sampai. Sedikit mulu nggak nyampe-nyampe.
Hampir nyampe ini.
Aman, rem dikit Mas, takut jeblos.
Arloji di tangan telah menunjukkan pukul 7 malam.
Waktunya kita berjualan.
Fresh from the panggangan, bukan fresh from the oven, tapi from panggangan.
murah beri ya
Salah tempat, so tau.
Saya pun mulai merapikan meja dan kursi.
Tempat yang dipilih untuk berjualan ini adalah pasar yang buka pada pagi hari.
Dan pada malam hari dimanfaatkan untuk berjualan.
Cukup luas untuk pelanggan, namun menguras tenaga bagi kami yang mempersiapkan.
Tidak berselang lama setelah lampu angkringan menyala, pengunjung mulai berdatangan.
Saya pun mulai sibuk menyiapkan hidangan.
Selamat malam, Pak. Mau pesan apa?
Ya, nasi terinya dua ya, Pak.
Apa lauknya, Pak?
Oh, yang ini ya, baik, baik.
Sudah semua saya kasih ke kasir ya, Pak.
Berada di perkotaan ada sejumlah pengembangan menu.
Seperti minuman yang lebih bervariasi hingga sajian nasi bakar.
Bila pengunjung ingin mencoba makanan lain selain nasi kucing.
Ketika di shoot ini jam 10-an tidak ada tanda-tanda sepi.
Eits, tapi kalau sedang musim hujan, usahakan jangan bawa terlalu banyak menu ya.
Biasanya saat musim hujan, sejumlah pelanggan mengurungkan niat untuk bersantap di angkringan.
Ya benar, itu yang paling berasa, apalagi kalau udah makanan dibuat.
Udah ditusuk, udah disediain, tahu-tahu hujan pas lagi baru mau mulai.
Wah, itu yang bikin.
Menurun banget malahan.
Dan itu lebih disenengin kalau misalnya kondisinya lagi terang, cerah.
Hari hampir berganti, saya pun sudah dilanda lelah.
Ketika di take ini sudah menjelang tengah malam, hampir jam 12, tapi masih ramai.
Lihat ekonomi berjalan, tapi mata saya berat, harus diisi dulu energinya supaya bisa bekerja kembali.
Nasi kucingnya tidak satu tapi tiga, kayaknya bakal nambah. Nasi pakai teri.
Meski omsetnya menggiurkan, menjadi pengusaha angkringan berarti harus menyiapkan waktu sejak pagi hingga hari berganti.
Mulai dari berbelanja, memasak, sampai melayani pelanggan.
Lelah rasanya itu pasti, namun saya tetap harus melayani pelanggan dengan baik.
Dan jangan sampai mereka menunggu terlalu lama.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.